Ih, lucu. Makasih ya, Nat. Apa sih yang
Berdosa.
Ah, udah deh, Kak Adit.
Kakak nggak usah banyak gaya.
Mending kakak kejar dulu Rahma tuh yang bener.
Buat Kak Budi.
Jadilah cowok yang setia, Kak.
Kalau kakak nggak setia sekarang, gimana?
Aduh, harusnya tuh di mana-mana tuh kakak kelas yang ngasih contoh, bukan adik kelas.
Gimana sih terbalik nih?
Suka-suka lu dah.
Thank you udah nganterin gue ya.
Udah, mau balik.
Selamat malam, Pak.
Ada apa ya?
Apakah benar ini rumahnya Pak Aryasena?
Bener, saya anaknya.
Ibu saya lagi bisnis luar negeri, Pak.
Bapak ada apa ya ke sini?
Maaf, kami cuma ingin memberitahu kalau Pak Aryasena saat ini ditahan di kantor polisi atas tuduhan korupsi.
Pak, gak mungkin, Pak.
Papa saya gak mungkin ngelakuin itu semua.
Semua salah paham.
Semua salah paham, Pak.
Maaf, Mbak, kami tidak bisa berkomentar lebih lanjut.
Lebih baik Mbak datang ke kantor untuk mengetahuinya lebih lanjut.
Mending lo pulang deh sekarang.
Kalau gitu gue balik ya.
Kau baru pulang ya?
Pasti kamu sibuk ya ngerjain tugas.
Sampai jam segini baru pulang.
Daniel, kamu temenin mama dong nonton.
Dulu waktu kamu kecil, kamu tuh paling sering nemenin mama.
Kalau Nathan kan sibuk banget sama tugas-tugasnya dia dan lain-lain.
Kalau kamu kan paling rajin.
Udah, papa aja yang temenin.
Lah, tapi tadi gue denger kenapa ya? Gara-gara korupsi sih tadi kayaknya. Kok lu tahu? Ya gua tahu.
Lah kan tadi gua nganterin dia, Mali. Terus lo tinggalin sendirian? Lah, gimana namanya?
Eh, denger ya. Harusnya temen lagi kesusahan itu.
Kok, Pa. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Gue heran deh sama lo. Kok lo masih baik sih sama Kak Dinda?
Perasaan Kak Dinda itu jahatin lo mulu.
Fah, Kak Dinda itu gak jahat kok sebenarnya.
Ya mungkin emang sikapnya dia udah dasarnya kayak gitu.
Aduh, emang susah ya.
Gue yakin dia, Bang.
Cewek yang lari tadi itu.
Lu serius lu? Yakin.
Oh iya, bener bang. Ini cewek yang tadi nih.
Bener lu? Bener. Yakin lu berdua?
Iya, yakin banget.
Udah mobil kita mobil udah.